Dan sementara itu Brimob Polda Banten mengerahkan mobil dapur lapangan untuk para korban tsunami yang mengungsi.
Nah, mobil ini mensuplai kebutuhan makanan pengungsi selama di pengungsian.
Mobil dapur milik Brimob ini terparkir di posko pengungsian korban tsunami di Karabohong, Labuan selama masa tanggap darurat.
Mobil ini setiap harinya menyediakan makanan untuk 200 pengungsi dengan jatah makanan 3 kali sehari.
Para koki pun berasal dari anggota aktif Kesatuan Brimob.
Namun begitu, masakan yang dibuat diupayakan bervariasi tiap harinya.
Selain di Labuan, mobil dapur umum milik Brimob juga dioperasikan di Panimbang dan Kecamatan Sumur.
Mobil dapur umum ini juga difungsikan dalam beberapa kegiatan latihan lapangan para petugas Brimob.
Untuk melihat lebih dekat
Bagaimana operasional mobil dapur umum ini dijalankan? Sudah ada produser lapangan Reza Ramadan.
Good morning Reza, bisa Anda ceritakan lebih detail seperti apa sih operasional mobil dapur umum milik polisi ini?
Ya, good morning Daniar dan Prabu.
Memang banyaknya jumlah pengungsi korban tsunami Selat Sunda khususnya di wilayah Banten ini.
Membuat kebutuhan makanan menjadi hal yang krusial.
Dan Brimob Polda Banten sendiri menerjunkan mobil dapur lapangan untuk pemenuhan.
Dari kebutuhan makanan para pengungsi.
Saya akan mengajak Anda melihat bagaimana operasi dari mobil dapur ini.
Dan sebenarnya mobil dapur umum ini difungsikan untuk sebagai makanan para anggota.
Ketika melakukan latihan kewilayahan di luar daerah maupun jika BKO keluar daerah, mobil ini.